Dalam kasus bom Cicendo tahun 2017, pelaku disebut-sebut sebagai lone wolf, tetapi juga muncul ada dugaan ia tidak bergerak sendiri, ada yang membiayai. Kita bahas beberapa perkembangan kasus.
Terorisme Malikul Saleh, Universitas Malikul Saleh ya. Mas Haidar, terima kasih. Selamat malam. Saya tanyakan dulu, kita lihat mengapa memang masih aparat penegak hukum yang menjadi incaran para teroris.
Ya, mereka dijadikan sasaran karena polisi adalah ujung tombak dari negara hukum yang dianggap sebagai negara togut.
Jadi sistem togut itu adalah sistem yang dianggap goirul Islam.
Yang bertentangan dengan sistem Islam dan itu para aparaturnya itu yang disebut kemudian dengan aparatur togut.
Jadi itu yang menjadi incaran mereka.
Dan kalau dibandingkan dengan beberapa negara lainnya, kenapa tidak disasar juga polisi dan sebagainya?
Itu karena terjadi perbedaan apa namanya sosiokultural ya.
Atau historiko kultural bahwa yang banyak menangkap kalau di Indonesia itu kan polisi.
Kalau di luar negeri itu kebanyakan itu adalah ada special squad ya.
Ada pasukan khusus untuk menangkap para teroris itu.
Sehingga mereka lebih cenderung untuk tidak begitu aware dan tidak begitu benci dengan polisi kalau di luar negeri.
Kalau di Indonesia mereka sangat benci kepada polisi.
Termasuk kalau Anda lihat juga bahwa ketika menyerang aparat penegak hukum itu apakah betul di antara sesama teroris?
Itu merupakan sebuah simbol.
Yang menunjukkan oh ya berhasil dengan sangat sukses.
Ya, bagi mereka kalau sudah ada yang terluka, apalagi yang meninggal, itu dianggap sukses ya.
Dan itu akan apa namanya dianggap sebagai sesuatu yang apa ya, boleh dikatakan satu keberhasilan, satu capaian yang bagus begitu dan sebagainya.
Dan bagi mereka sering diglorifikasi, diulang-ulang bahwa ini adalah.
Saya akan ke ada satu narasumber lagi yang sudah bergabung melalui Zoom.
Mas Munir, selamat malam.
Mas Munir, terima kasih atas waktu Anda.
Mas Munir, kalau misalnya kita melihat sekarang perkembangannya per hari ini sudah sampai kepada terduga pelaku.
Dari terduga pelaku ini, apakah Anda sempat mengetahui terduga pelaku ini, Mas Munir?
Ya, saya sempat bertemu dengan dia gitu kan.
Karena pada saat itu dulu kami sama-sama menjadi narapidana kasus terorisme.
Saya ditangkap tahun 2016, Agus ini ditangkap tahun 2017.
Kami sama-sama waktu itu menghuni di Rutan Makobrimob Kelapa II.
Di makro.
Pada saat itu apakah kemudian sudah ada proses-proses deradikalisasi ketika di Mako?
Atau kemudian Anda hanya di Mako saja, apakah juga berlanjut ke Pasir Putih?
Proses deradikalisasi itu bagian dari proses pembinaan ya.
Proses pembinaan itu sebetulnya berlanjut dari sejak di rutan.
Kemudian pada saat kemudian.
Berpindah di lapas itu tetap sebetulnya tetap berlanjut.
Tetapi kemudian kan ada satu faktor dari dalam diri pribadi masing-masing itu yang membuat hal itu jadi proses pembinaan itu berbeda.
Apa yang ketika Anda sempat berkomunikasi mungkin dengan terduga ini, apa yang Anda lihat dari sosok terduga ini?
Uh,
Saat saya sama-sama di.
Menjadi penghuni rutan itu kan bahwa pada periode itu pada saat ISIS sedang booming gitu ya.
Jadi pada saat itu mayoritas penghuni rutan tersebut adalah orang-orang yang terafiliasi dengan ISIS.
Sehingga satu sama lain itu betul-betul menjadi seperti orang-orang yang radikal.
Jadi justru saling menguatkan.
Di dalam masa pembinaan itu ya?
Karena pada saat itu kan tahun 2016, 2007 sampai tahun 2019 itu memang ISIS itu masih sangat gencar gitu kan.
Jadi sehingga memang penghuninya itu sangat banyak di dalamnya itu.
Lalu bagaimana dengan proses deradikalisasi itu, Mas Munir?
Berapa lama proses yang kemudian Anda lalui?
Proses deradikalisasi itu sampai saya pulang.
Sampai selesai.
Sampai saat ini pun masih dilakukan.
Pembinaan itu masih ada dilakukan.
Pembinaan masih ada terus dilakukan.
Terduga pelaku AS ini diduga masih berada di level merah dari program deradikalisasi itu.
Anda apakah mengetahui apa artinya itu, Mas Munir?
Orang-orang yang dilabeli merah bahwa mereka tidak masih bertahan dengan pemikiran mereka yang lama.
Kemudian juga mereka tidak kooperatif dengan pemerintah.
Masih bertahan gitu ya.
Berarti masih sulit gitu ya.
Karena kalau kita tahu kan ada deradikalisasi, kemudian ada disengagement ya.
Kalau deradikalisasi itu Mas Haidar itu yang betul-betul berkaitan dengan ideologi gitu ya Mas ya.
Dan itu yang memang biasanya sulit dilakukan?
Sulit dilakukan itu.
keyakinan ideologis itu sangat susah.
Kalau disengagement itu hanya sekedar memutuskan jejaring ya.
Oh, kontak-kontak komunitas.
Teman temannya dan sebagainya itu ikut grup dalam media sosial dan sebagainya itu.
Dan itu dengan kesadaran sendiri juga.
Jadi dia harus berusaha menghindar dari teman-teman lamanya gitu. Itu.
Tapi kalau dia meninggalkan pemikiran pemikiran radikal itu yang susah.
Dan itu prosesnya harusnya memang diperlakukan apa namanya di press ya.
Ditekan oleh pemerintah supaya itu lebih berhasil.
Karena selama ini yang dicoba luruhkan program, ya harusnya ada program defeksi namanya.
Ataupun program kontra wacana ya.
Keyakinan keyakinan ideologisnya yang salah, yang keliru itu.
Jadi kebanyakan orang yang mantan napiter itu mereka menganggap bahwa ide-ide ISIS itu masih benar.
Tapi di hadapan para birokrat keamanan di Indonesia, terutama di hadapan BNPT, itu mereka tidak mau perlihatkan.
Jadi mereka berpura-pura.
dan itu yang kembali
Kemudian sulit terdeteksi gitu.
Dan itu yang kemudian sulit sekali terdeteksi.
Dan ketika dikasih uang untuk membuat usaha atau apa.
Dan mereka mengambil uang itu, mereka melakukan gitu.
Dan membeli bom lagi.
Berarti negara ikut mensupport.
Perilaku manipulatif gitu ya.
Saya ke Mas Munir sekarang.
Mas Munir, saya sebenarnya masih penasaran tentang tahapan deradikalisasi yang kemudian Anda jalankan selama ini.
Dan masih berlangsung sampai sekarang begitu Mas Munir ya?
Masih berlangsung.
Mas Munir, ketika seseorang dikatakan masih berada di level merah, apakah kemudian ada tahapan khusus yang mereka jalani?
Jadi katakanlah misalnya ada satu atau beberapa orang di level merah, mereka kemudian digodok lebih intensif.
Atau kemudian berlanjut saja? Karena
Karena logikanya begini, jika ada seseorang di level merah, kemudian orang itu sudah kembali ke masyarakat.
Tentunya ini kan gagal deradikalisasinya.
Ada tahapan khususnya, Mas Munir?
Ya, bisa dibilang pada saat tahapan-tahapan khusus ya ada ya.
Kalau dari proses-proses dari BNPT, kemudian dari Densus 88.
Ya, sepertinya ada gangguan komunikasi.
Sepertinya ada gangguan komunikasi.
Kami akan memperbaiki dulu, nanti kami ke Anda lagi, saya ke Mas Haidar dulu.
Mas Haidar, ini yang saya maksud.
Kalau misalnya memang seseorang, karena tadi Pak Kapolri secara jelas mengatakan.
AS ini masih levelnya merah, tapi kemudian sudah bisa kembali ke masyarakat.
Berarti apa yang miss di sini?
Artinya semestinya dipantau kan?
Ya, semestinya dipantau.
Dan saya kira ini ada terjadi apa ya, mismanagement dalam upaya.
Penanggulangan terorisme ya.
Seharusnya itu satu pintu saja cukup di tangan polisi saja.
Karena dulu itu oleh Kadensus 88 itu sangat berhasil program-program untuk deradikalisasi.
Ketika di satu pintu.
Ketika di satu
Bukan dipegang BNPT maksudnya?
Ya, ketika dipegang oleh BNPT justru menjadi sangat kacau ya.
Apalagi mereka hanya.
Bagaimana Mas Haidar?
Ya, mereka hanya menjalankan program-program seperti seminar.
Mengundang mereka berbicara dan kemudian ya dikasih uang jalan dan sebagainya.
Dan itu tidak ada makna apa-apa.
Dan setelah itu mereka pulang sambil ketawa-ketawa.
Oke, tidak menyentuh katakanlah behavioral science ya.
Padahal semestinya itu yang harus diidentifikasi.
Harusnya itu yang diidentifikasi lebih dulu.
Dan Profesor Sarlito dulu juga menekankan perubahan perilaku, perubahan sikap.
Dan perubahan cara berpikir itu tidak gampang.
Dan itu harus dipantau terus menerus bagaimana tahap tahapnya, apakah masih merah.
Atau sudah kuning atau sudah hijau dan sebagainya.
Kita sekarang akan jeda dulu.
Setelah jeda kami akan berbincang dengan Bapak Irfan Idris.
Direktur Deradikalisasi BNPT.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas berkaitan dengan peristiwa yang mengejutkan yang terjadi siang ini.
Ada bom bunuh diri yang lagi-lagi menyasar aparat keamanan.
Kali ini kantor Polsek di Astana Anyar dengan satu orang polisi meninggal dunia.
Sedangkan ada 8 terluka.
Salah satunya adalah masyarakat sipil.
Ke Pak Irfan Idris sudah bergabung melalui Zoom, Direktur Deradikalisasi BNPT.
Pak Irfan, selamat malam.
Semua mata sekarang menuju ke BNPT.
Karena tadi Pak Kapolri secara jelas sudah mengatakan bahwa pelaku, terduga pelaku ini masih berada di level merah program deradikalisasi.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Bagaimana pernyataan dari BNPT?
Sebenarnya seperti apa kondisinya?
Ya, selamat malam.
Mbak Putri, Bang Al Haidar, Mas Munir.
Ya, sudah disampaikan secara langsung oleh Bapak Kapolri bahwasanya si Agus Suyatno alias Abu Muslim bin Wahid itu dipenjara di Pasir Putih di Nusa Kambangan.
Karena berada di level super maximum security.
Mereka berada pada one man one cell.
Jangan mengikuti program deradikalisasi.
Berkomunikasi aja mereka tidak menerima.
Hubungan komunikasi dengan para petugas karena mereka sudah meyakini bahwasannya mereka itu sedang tidak dipenjara.
Mereka sedang berada dalam tawanan musuh Tuhan.
Jadi untuk apa mereka ikuti program?
Mereka memang tidak mau.
Mereka memang tidak mau mengikuti.
Akan tetapi terus kita lakukan pendampingan, pemberdayaan agar mereka bisa.
Karena tidak sedikit yang tidak mau mengikuti program deradikalisasi.
Karena mereka tidak paham deradikalisasi.
Atau mereka mau mencari istilah lain yang sesungguhnya ya human approach, soft approach.
Bagaimana lakukan pembinaan, pendampingan, pemberdayaan.
Setelah mereka keluar tetap kita ikuti.
Karena mereka sudah diponis selama 4 tahun dan sudah menjalani proses hukum itu.
Dan mereka tidak dalam posisi bersalah untuk dipantau, diawasi.
Tetapi kita tetap jadikan.
Sebagai anggota masyarakat, kita ingatkan tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama secara terbuka.
Dan tentu ada intelijen secara tertutup.
Tetapi memang orangnya, memang si Agus yang ingin melakukan aksi istishhad.
Agar mereka bisa meraih apa yang mereka yakini dan mereka pahami dalam kelompok mereka.
Iya, Pak Irfan, saya konfirmasi lagi.
Memang mereka sudah melakukan masa hukumannya sudah selesai.
Sekalipun memang program deradikalisasi tidak diikuti.
Sekalipun Anda tadi mengatakan ada pembinaan-pembinaan.
Tapi toh tetap mereka bisa keluar kembali ke masyarakat dengan pemahaman ideologi terorisme yang tidak berubah.
Gitu ya Pak Irfan ya?
Ya, makin keras.
Bahkan makin keras.
Masih merah kata Pak Kapolri. Masih merah.
Masih merah, oke.
Ketika ada mantan napi terorisme.
Masih merah, sudah kembali ke masyarakat, sudah selesai melakukan masa hukumannya.
Apakah mereka tetap dipantau?
Di BNPT sebagai badan yang melakukan upaya pencegahan tentu berbeda dengan Densus 88 yang melakukan penindakan atau penegakan hukum.
Kita memiliki tim intel cegah di Direktorat Pencegahan yang ikut memantau kelompok-kelompok atau.
Orang yang tidak kooperatif dan bebas murni.
Tetapi kan tidak ada dasar hukum untuk melakukan penangkapan karena mereka sudah menjalani proses hukum.
Tinggal bagaimana kita menghubungi masyarakat, menyampaikan masyarakat bahwa saudara kita ini, tetangga kita ini bukan orang lain.
Pemahamannya masih sangat keras.
Tidak mengakui negara Republik Indonesia.
Mereka ingin mendirikan negara negara agama dan seterusnya, menganggap orang lain kafir dan menghalalkan darahnya.
Itulah yang kita sampaikan ke.

Di sekitar wilayah mereka.
Agar bisa mereka.
Bisa bergabung, berintegrasi.
Ya, dasar pemahaman.
Berubah tentu tidak bisa.
Dengan pendekatan soft approach.
Oke, ada pendekatan soft approach.
Memantau jaringan, apakah
AS termasuk yang dipantau.
Bukan hanya AS.
Di setiap wilayah yang
Sudah bebas, mau kooperatif.
Mau tidak kooperatif.
Semuanya kita sampaikan kepada.
Aparat wilayah dan tokoh masyarakat.
Di wilayah di mana mereka.
Berada agar mereka bisa diterima.
Di dalam lapas tidak mendapat hidayah.
Petunjuk untuk kembali ke jalan yang
Lurus, mengetahui di mana mereka.
Berada, mungkin di tengah masyarakat.
Ada yang sudah kembali ke masyarakat.
Karena mereka memahami bahwasannya.
Saatnya kembali bekerja.
Untuk berjihad menghidupi.
Pak Irfan, ada tadi.
Informasi, Mas Haidar.
Di sini yang mengatakan kebetulan.
Dalam program deradikalisasi.
Tidak menyentuh psikologi.
Dari sisi psikologi.
Dan tidak ada pendekatan.
Secara personal, apakah itu
Yang terjadi kemudian ada.
Napiter, mantan napiter.
Residivis kembali ke masyarakat.
Dan kembali melakukan penyerangan.
Dan terjadi hari ini.
Jadi program deradikalisasi.
Yang ditegaskan dalam Undang-Undang Nomor 5

Dan di luar lapas ada tahapannya.
Dengan mengajak seluruh
Dan ahli psikologi, ahli agama.
Untuk melakukan pembinaan secara
Continue kepada mantan.
Napi teroris dan napi teroris.
Di dalam lapas.
Oke, dan setelah.
Ada, Anda mengatakan.
Ya, tidak hanya satu.
Tidak hanya AS yang kemudian.
Masih dalam level merah dan sudah kembali ke masyarakat.
Sudah ada kenyataan seperti itu.
Menyiapkan program lain.
Melakukan pendekatan lain.
Untuk memastikan tidak ada lagi yang levelnya merah-merah ini.
Pak Irfan bisa dengar suara saya sekarang?
Ya, ulangi, diulangi.
Baik, saya ulang pertanyaannya. Ketika kemudian
Sekarang memang sudah banyak, saya mengutip pernyataan Anda.
Tidak hanya AS yang levelnya merah.
Tapi juga ada beberapa napiter napiter.
Lain yang levelnya merah.
Yang memang tidak bisa.
Diutak-atik berkaitan dengan ideologinya.
Nah, sekarang apakah
BNPT melakukan cara lain.
Untuk memastikan bahwa.
Deradikalisasi terhadap mereka yang sulit-sulit ini?
Kita bekerja sama.
Jadi BNPT tidak sendiri.
Ini negara tidak cukup.
Menangani kejahatan luar biasa.
Yang seperti ini.
Itu bukan aksi kejahatan.
Mereka memang mati syahid.
Mereka memang mau mati.
Jihad itu, deradikalisasi itu bagi orang yang hidup.
Bagi yang mau hidup.
Memperjuangkan dan mempertahankan agama.
Dan negara. Tentu kita.
Tidak sendiri, kita ajak.
Lembaga-lembaga swadaya masyarakat.
Tokoh agama, akademisi.
Lokal di mana mereka berada.
Karena BNPT ini kan baru dibentuk.
Dan tidak cukup personil.
Untuk memantau seluruh.
Makanya kita gandeng.
Kita bentuk forum koordinasi pencegahan.
Terorisme karena kita hanya mencegah.
Banyak yang tidak memahami.
Dia samakan dengan aparat.
Penegak hukum. BNPT ini.
Dibentuk untuk melakukan upaya.
Dan menyiapkan strategi kebijakan.
Dan program dalam rangka.
Dalam hal pencegahan.
Koordinasi pembinaan kemampuan.
Penegakan hukum dan kerjasama.
Internasional. Iya, baik, baik. Saya ke
Program.
Radikalisasi BNPB.
PT yang kemudian.
Jalankan selama ini? Sebetulnya program.
Saya mulai dari sejak.
Diawali dengan pembinaan yang dilakukan.
Oleh Densus 88, kemudian.
Saya juga akan kemudian dibina kembali.
Dalam proses deradikalisasi.
Di Pusderat BNPT di Bogor.
Pada saat itu ya.
Semua pihak memang saya merasakan.
Semua pihak itu telah.
Apalagi pada saat pembinaan itu dilakukan.
Dari berbagai unsur.
Dari LSM dan segala macam.
Kita orang-orang yang memang sudah mau berpikir, kemudian sudah mau kembali ke masyarakat, itu saya pikir sudah sangat cukup, dari lebih dari cukup gitu ya.
Tapi ya memang seperti yang dibilang oleh Pak Irfan Idris, pada saat orang-orang yang masih saya bilang kepala batu,
Atau kemudian dengan kekeh ya dengan pembicaraan itu memang sangat sulit.
Jadi menurut Anda, Mas Munir, karena Anda mengalami, Anda mengetahui program-programnya seperti apa.
Bagaimana sebenarnya apa kemudian evaluasi atau pengembangan program yang semestinya dilakukan oleh BNPT?
Untuk bisa mengubah mereka yang sulit sulit ini?
Saya pikir ya sebetulnya dengan apa yang sudah dilakukan sekarang sebetulnya sudah sangat maksimal ya.
Terutama pada saat ditempatkan pada satu tempat.
Super maximum security di mana one man one cell, menghindari interaksi antar orang-orang individu itu.
Itu sudah sangat baik gitu kan. Dengan kata lain, memberikan kesempatan tiap orang untuk melakukan muhasabah.
Untuk berpikir ulang gitu kan. Tapi ternyata kan itu sendiri sudah tidak cukup untuk mereka gitu.
Yang membuat sulitnya itu.
Oke, itu sendiri belum cukup untuk mereka.
Mas Haidar, kalau misalnya sekarang kita bisa lihat.
Begini, karena sistemnya sudah ada, sistemnya sudah ada.
Tapi kemudian sistem itu tidak berhasil mengubah, logikanya kan kemudian ada perbaikan sistem.
Nah, kemudian apa masukannya di sini, Mas Haidar?
Ya, harus ada eksaminasi dan judicial review terhadap Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2018.
Soal terorisme itu, karena itu undang-undang yang salah kaprah ya.
Tidak akomodatif dari segi penelitian.
Banyak hasil-hasil penelitian yang terbaru yang sudah menunjukkan apa jenis-jenis terorisme.
Apa perkembangan the ultimate target of terrorism itu semuanya sudah ada di situ.
Tapi undang-undang ini memang sepertinya produk dari orang-orang partai politik yang tidak mengerti hukum.
Yang tidak mengerti dunia antropologi, ya kan.
Atau mungkin bagi mereka itu terlalu rumit.
Jadi mereka hanya menelurkan atau mengeluarkan legislasi-legislasi yang sifatnya terlalu over simplifikasi.
Menurut Anda itu seperti apa ya, tidak bisa menjabarkan, menjangkau kerumitan penanganan terorisme.
Ya, padahal tidak terlalu rumit juga.
Jadi ada misalnya apa the ultimate terrorism itu seperti familial suicide.
Terrorism ya, atau terorisme bom bunuh diri sekeluarga yang sudah terjadi di dunia ini.
Yang pertama itu di Surabaya, yang kedua di Sibolga, yang ketiga di Makassar.
Yang keempat di Jolo di ini ya, kemudian yang terakhir di Idlib.
Dan itu keluar dari.
Suriah ya.
Dan itu keluar dari fatwa orang Indonesia, Saiful Samsul Arifin ya, Saiful Arifin gitu, Abu Umar.
Umar inilah yang kemudian dianut oleh banyak kelompok-kelompok ISIS yang berafiliasi kepada ISIS termasuk JAD.
Kalau MIT belum mengambil fatwa tersebut.
Kemudian kalau JAK juga setahu saya belum, tapi baru JAD saja yang mengadopsi fatwa ini.
Dan ini tidak mampu diatasi oleh Undang-Undang Nomor 5 tahun 2018 itu.
Itu artinya apa?
Produk hukum yang atau legislasi yang dibuat oleh orang-orang partai politik ini kan terlalu sederhana.
Dan tidak adaptif, yang tidak mengikuti living law yang ada berkembang ya.
Dan harusnya segera dieksaminasi, harus segera di judicial review.
Karena undang-undang ini menjadi draconian law saja yang kemudian bisa mengkriminalisasi Ustadz Farid Okbah, Ustadz MZ.
Orang-orang yang tidak perlu, yang tidak terkait dengan terorisme dituduh terorisme.
Sementara teroris yang sendiri itu, yang asli itu nggak ditangkap-tangkap.
Karena undang undang ini terlalu besar tujuannya untuk melindungi aparat.
Tapi tidak untuk bagaimana melindungi rakyat secara keseluruhan.
Kalau misalnya apa?
Seandainya misalnya BNPT tidak mampu.
Proteksi rakyat ini dari serangan terorisme.
Seharusnya ini mereka dipecat semua atau mereka dibubarkan gitu.
Karena lembaga ini adalah lembaga yang menghabiskan anggaran yang kemudian malah.
Kemudian mendukung terorisme dengan memberikan banyak bantuan-bantuan yang tidak bertanggung jawab itu.
Itu mengerikan sekali.
Oke, kita minta responnya Pak Irfan. Pak Irfan, silahkan merespon.
Undang-undang ini disusun selama 2 tahun prosesnya.
Mengakomodir banyak masukan dari tokoh-tokoh masyarakat.
Tentu ada kekurangan yang namanya karya manusia.
Jangan diharapkan seperti karya Tuhan yang tidak ada keraguan di dalamnya.
Seiring waktu berlalu harus ada masukan yang kontributif.
Yang tidak menyuarakan harapan teroris untuk membubarkan negara karena negara ini kafir.
Jadi memang kita harus secara soft approach mendengarkan dan menyimak berbagai macam kekurangan.
Tidak ada karya manusia yang lengkap. Ya.
Tentu seiring waktu berjalan kita libatkan seluruh komponen bangsa di dalam memperhatikan apa yang harus kita lakukan.
Dan saya kira wakil-wakil rakyat kita menyusun ini dengan berbagai macam tantangan dan tahapan.
Sampai pada saatnya mereka mengesahkan Undang-Undang Nomor 5 2018 dengan berbagai macam studi-studi banding di banyak negara.
Kita tetap optimis dengan segala apa yang dilakukan pemerintah.
Kalau teroris itu memang menginginkan negara ini bubar karena mereka menolak Pancasila.
Seperti itu, Mbak ya.
Pak Irfan, Pak Irfan.
Saya ingin mengetahui sekarang sebenarnya ada berapa persen dari napi terorisme yang masih di level merah.
Yang sulit diubah ideologinya itu, Pak Irfan?
Apakah ada, tentunya BNPT punya data itu.
Prosentasenya setiap saat berubah karena ini diupdate data terus.
Karena Berapa kisaran?
Kisarannya berapa, Pak Irfan?
Tahapan proses pengadilan, mulai tersangka, terdakwa, terpidana, narapidana.
Ini yang selalu berubah angkanya dan kita tidak bisa mengatakan sekian persentase.
Untuk dikatakan untuk bahwasanya sampai di situ.
Hari ini mungkin kita katakan.
Dua, mungkin bisa tiga besoknya.
Oke, baik. Kalau gitu saya perbaiki pertanyaan saya.
Ex napiter yang masih di level merah ada berapa?
Kalau ex napiter kan berarti yang sudah kembali ke masyarakat.
Ya, mantan napi teroris itu tidak banyak prosentasenya.
Ya, mungkin hanya 7 atau 5 persentasenya yang.
Tentu tidak bisa kita katakan karena setiap saat berubah. Bisa kata.
Bisa hari ini dia katakan saya ikut, padahal sesungguhnya tidak ikut.
Tidak kooperatif, hanya di mulut saja pura-pura.
Apa kemudian yang akan dilakukan oleh BNPT terhadap mereka? Tidak ada ya.
Napiter yang masih berada di level merah deradikalisasi itu.
Karena terbukti hari ini salah satunya melakukan serangan kepada polisi.
Tahapan yang kita lakukan berdasarkan undang-undang dan PP yang ditetapkan.
Ada tiga tahapan pencegahan: kesiapsiagaan nasional, kontraradikalisasi,
Dan deradikalisasi yang oleh sebagian teroris dan masyarakat yang kecewa.
Itu menganggap tidak ada gunanya dan membuang-buang duit.
Tetapi mereka belum baca sesungguhnya dan apa yang dilakukan.
Secara konkret dalam bentuk program dan.
Intervensi kepada kelompok-kelompok masyarakat di seluruh wilayah di Indonesia.
Pak Irfan, pertanyaan saya terakhir.
Jadi mereka ex napiter yang masih di level merah itu.
Sebenarnya menjadi ranah siapa?
Masih menjadi ranah BNPT atau menjadi ranah katakanlah Densus 88?
Kalau soft approach ranah BNPT.
Kalau hard approach tentu penegak hukum.
Karena BNPT itu badan yang dibentuk untuk melakukan upaya pencegahan.
Karena kita tidak punya alat untuk melakukan penindakan.
Seperti Densus 88 yang berada di bawah Polri.
BNPT dibentuk berada dan bertanggung jawab langsung kepada presiden.
Dan sekarang ini saya mengutip kembali pernyataan Anda.
Saya konfirmasi lagi.
Terus kita upayakan agar kita bisa minimalisir.
Meskipun setiap saat ada yang keluar mantan napi teroris yang tidak kooperatif.
Dan kembali ke masyarakat dan kita sampaikan kepada aparat wilayah.
Baik secara terbuka dan tertutup, ada Babinsa, Babinkamtibmas,
Ada penyuluh, penghulu, dan Kesbangpol yang ikut bersama-sama melakukan.
Intervensi, pembinaan, pendampingan, dan pemberdayaan.
Kepada mereka yang tidak kooperatif atau yang mereka pada saat aparat hadir kooperatif, tetapi di dalam hati dan pikirannya belum berubah.
Ya, bersama tokoh masyarakat tentu kita harapkan tokoh-tokoh adat, tokoh pendidik, orang tua, guru, dan lain sebagainya ya, ikut membina mereka, mengajak mereka karena ini adalah kejahatan yang bersifat ideologis, tentunya harus dilakukan kontra ideologi.
Baik, baik. Baik, saya ke Mas Munir sekarang. Mas Munir.
Mas Munir, kalau dari yang Anda saksikan dan yang Anda lihat saat ini berkaitan dengan ancaman dari mereka atau mantan napiter yang katakanlah ideologinya masih saklek, itu Anda melihatnya seberapa besar sekarang, Mas Munir?
Kalau saya melihat, kalau ditanya seberapa besar gitu kan, karena sekarang ini mereka sudah pada level.
Level yang lebih expert ya dari sebelumnya karena mereka punya pengalaman.
Jadi bisa dibilang bahwa apa yang mereka lakukan hari ini, yang saya lihat ya, dari apa yang terjadi hari ini ada beberapa perkembangan yang menurut saya lebih menakutkan gitu dari apa yang mereka lakukan sebelumnya.
Oke, justru lebih menakutkan dari apa yang bisa mereka lakukan sebelumnya. Baik.
Baik, Mas Munir, terima kasih banyak.
Malam hari ini sudah bergabung.
Pak Irfan Idris, Direktur Deradikalisasi BNPT, terima kasih malam hari ini sudah bergabung.
Saya akan ke Mas Haidar terakhir.
Mas Haidar, kalau misalnya dikatakan ini lone wolf tapi memang masih akan didalami oleh kepolisian karena diduga tidak lone wolf banget gitu. Apa yang kira-kira akan terjadi sekarang?
Dan apakah ini bisa memicu pergerakan yang lainnya?
Ya, jelas ini bisa memicu pergerakan yang lainnya.
Karena kelompok JAD ini cukup banyak di Indonesia, ada 35 ribu orang yang masih aktif ya.
Dan ini memang bukan lone wolf, karena kalau lone wolf itu kan tidak berjaringan.
Dia mendapatkan kesadaran-kesadaran secara terputus melalui media massa atau media sosial dan sebagainya.
Dan tidak melakukan proses baiat secara langsung begitu.
Rekrutmennya juga bersifat virtual.
Itu yang disebut dengan virtual terrorism.
Tapi kalau yang ini jelas dia berjaringan memang.
Ada dalam satu struktur organisasi yang namanya Jamaah Ansaruddaullah itu.
Dan di sini memang kita hidup di tengah-tengah rezim yang ruwaibidah ya.
Rezim yang mismanagement ya, yang tidak mampu mengatasi persoalan-persoalan sosial secara layak ya.
Jadi banyak kontribusi-kontribusi dan saran-saran yang diberikan oleh ilmuwan.
Dari UI, dari UIN ya.
Itu nggak pernah didengar oleh pemerintah.
Dan akibatnya seperti ini.
Rakyat sendiri yang akan menerima akibatnya.
Karena mereka akan menghabiskan anggaran untuk hal-hal yang justru akan mendatangkan efek balik yang negatif ya.
Terhadap masyarakat itu sendiri.
Jadi saya lihat.
Kewaspadaan harus ditingkatkan berarti ya?
Kita harus waspada terus kalau hidup di bawah rezim yang mismanagement seperti ini.
Baik, baik, baik.
Pak Mas Kaida, terima kasih banyak sekali lagi sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News dan memberikan pandangannya.
Terima kasih, sehat selalu.